Penjaga perlintasan kereta api Kampung Bandan ditangkap polisi karena diduga terlambat menutup palang pintu kereta.
Sehingga mengakibatkan tabrakan antara bus Transjakarta serta minibus dan kereta api Senja Utama Solo.
Penjaga perlintasan kereta api Kampung Bandan di Jalan Gunung Sari ditangkap unit kecelakaan lalu lintas Polres Metro Jakarta Utara.
Kecelakaan yang mengakibatkan sopir bus dan minibus mengalami luka ini diduga akibat kelalaian.
Penjaga perlintasan kereta api yang terlambat menutup jalur dan membunyikan alarm.
Sesaat setelah kecelakaan, penjaga perlintasan sempat bersembunyi.